Kita beralih ke informasi lain, 9 orang pengunjung pusat perbelanjaan Grand Indonesia Jakarta Pusat.
Termasuk 4 orang di antaranya warga negara India terjebak di dalam lift yang anjlok Senin sore.
Pihak mal terpaksa membongkar paksa lift tersebut untuk mengevakuasi korban. 9.
Pengunjung pusat perbelanjaan Mall Grand Indonesia ini tampak sok berat.
Setelah berhasil dievakuasi dari dalam lift di lantai dasar mal tersebut Senin sore.
Beberapa korban bahkan masih kesulitan bernafas dan harus mengenakan masker oksigen.
Dari 9 korban, 4 di antaranya merupakan warga negara India.
Lift tersebut anjlok dari lantai 3 dan turun ke lantai dasar.
Lift sempat turun naik, namun akhirnya anjlok ke lantai dasar.
Keluarga salah satu korban mengaku telah meminta pertolongan kepada petugas security.
Sayang, lamanya upaya evakuasi membuat para korban terjebak di dalam lift selama 1 jam.
Dia bilang di lift mungkin lepas sendiri dari lantai berapa.
Lepas sendiri, ada pertama naik turun, naik turun, tapi turunnya mendadak langsung.
Jadi sepertinya lift mau jatuh.
Anjlok. Dan saya berusaha komunikasi dengan security. Beberapa security saya bilang.
Tapi ada satu security ada datang, tapi dia koordinasi, tapi tidak ada yang lain datang.
Sampai 1 jam para anak-anak saya sangkut di dalam lift dan tidak bisa komunikasi.
Saya teriak-teriak, baru ada.
Orang datang dari pihak mall.
Pihak manajemen mal mengakui adanya kendala di bagian lift.
Namun pengamanan pada lift dapat bekerja normal.
Sehingga lift dapat tertahan di lantai dasar tanpa terjun bebas ke lantai basement.
Tidak pernah terjadi seperti ini, Mas. Ini benar-benar di luar.
Kami juga tiba-tiba hari ini ada terapi. Cuman.
Alhamdulillah tidak ada korban sama sekali hari ini.
Semua bisa diselamatkan dengan baik.
Cuman memang seperti apa yang Bapak tadi.
tadi jelaskan memang saya terang terang dengan lift kami

Saat ada terjadi hentakan turun ke bawah, itu adalah saat di mana safety brake kami bekerja.
Para korban sempat terjebak lebih dari 1 jam.
Akhirnya berhasil dievakuasi setelah pihak mal membongkar paksa lift tersebut.
Meski tidak ada korban jiwa,
Sejumlah korban mengalami trauma dan sulit bernafas.
Gali Putra, Jakarta.